Informasi lain, rapat paripurna DPR Rabu kemarin akhirnya mengesahkan Perpu nomor 1 tahun 2000.
Perpu yang dikenal sebagai Perpu Kebiri kini sudah resmi menjadi undang-undang.
Namun poin penambahan hukuman bagi pelaku kekerasan seksual, yaitu sanksi kebiri kimia, masih menuai pro kontra.
Tarik ulur pembahasan Perpu Kebiri berakhir dengan disahkannya Perpu Perlindungan Anak menjadi undang-undang.
Dalam sidang paripurna DPR pada Rabu 12 Oktober.
Rapat paripurna Perpu Perlindungan Anak sebelumnya sempat gagal menetapkan Perpu ini menjadi undang-undang.
Pengesahan ini pun masih disertai sejumlah catatan kritis dari kedua fraksi di parlemen, fraksi Gerindra dan PKS.
Hukuman kebiri sebagai hukuman tambahan pelaku kejahatan seksual memang menjadi perdebatan di kalangan masyarakat luas.
Pihak yang pro memandang hukuman ini dapat mencegah tindakan kekerasan seksual.
Pemidanaan selama ini dianggap belum dapat memberikan efek jera dan belum mampu mencegah terjadinya kekerasan seksual.
Namun sejumlah protes masih terus bermunculan.
Komnas Perempuan menyatakan hukuman kebiri tak memiliki korelasi dengan turunnya angka kekerasan seksual.
Mereka meminta pemerintah melakukan evaluasi berkala untuk melihat efektivitas kebiri setelah Perpu Perlindungan Anak disahkan menjadi undang-undang.
Sedangkan Ikatan Dokter Indonesia atau IDI enggan menjadi eksekutor karena bertentangan dengan kode etik dan sumpah profesi seorang dokter.
Sejumlah persoalan ini menjadi PR bagi pemerintah, mulai dari kejelasan implementasi sampai sosialisasi ke masyarakat luas.
Terlepas dari pro kontra, dengan disahkannya Perpu menjadi undang-undang.
Maka semua pihak tentu harus patuh dan punya komitmen kuat melindungi anak.
Dari kejahatan seksual. Eis Anestinosa, CNN Indonesia.